Saya kenal Tante gara-gara Wulan sering cerita tentang Tante.
Dia sangat memuji tante.
Dia bilang tante itu baik, cantik.
Dan dia juga senang, Tante, bisa kenal sama Tante Tiana.
Karena menurut dia Tante Tiana itu udah kasih kebahagiaan buat papanya.
Oke, cukup perkenalannya.
Kita ada urusan ya.
Urusan ke mana, Om?
Kamu gak usah ikut campur ya.
Ini bukan urusan kamu.
Loh, tapi kan akad nikahnya kan udah mau mulai.
Liatin dulu deh.
Terukir di tempat ini.
Loh, itu kan Tante Devon.
Itu sama cowok yang tadi ya?
Iya. Itu cowok kalau nggak salah gue pernah lihat deh di cafe waktu itu.
Tante bukannya pengantinnya ya?
Temen sekolah sama Wulan.
Saya kenal Tante gara-gara Wulan sering cerita tentang Tante.
Dia sangat memuji Tante.
Kita.
Dia bilang tante itu baik, cantik.
Dan dia juga senang, Tante, bisa kenal sama Tante Tiana.
Karena menurut dia Tante Tiana itu udah kasih kebahagiaan buat papanya.
Oke, cukup perkenalannya.
Kita ada urusan ya.
Urusan ke mana, Om?
Kamu gak usah ikut campur ya.
Ini bukan urusan kamu.
Loh, tapi kan akad nikahnya kan udah mau mulai.
Kok begini sih?
Kayaknya ada yang gak beres.
Tiana nggak ada, Mas.
Aku juga nggak tahu.
Tadi aku keluar sebentar, aku ngurusin catering.
Dan acaranya itu udah mau mulai.
Aku pikir Tiana udah sama Andika.
Yaudah gini aja, Mas.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu selesaiin aja kerjaan kamu di Eropa ya.
Nanti di sini biar aku semua yang atur ya.
Anakku sendiri, Mas.
Mas Fandi lagi di Eropa.
Tante lagi nyariin Tante Tiana ya?
Kamu tahu Tiana di mana?
Tadi sih saya lihat Tante Tiana pergi sama cowok.
tante ini kebunya
Kamu tolong rahasiain ini semua dari semua orang ya.
Jangan sampai ada yang tahu ya.
Sebenarnya ada
Aduh, gimana ini?
Bu, pengantin wanitanya mana?
Sebentar, Pak, saya panggil lagi ya. Tunggu sebentar ya, Pak ya.
Aduh Mas, Mbak Ulfa nelfonin aku terus nih, Mas.
Udah, biarin aja, gak usah diangkat.
Gak diangkat juga.
Mana, Bu, pengantin wanitanya?
Pengantin perempuannya belum selesai make up, Pak. Mungkin sebentar lagi. Tolong sabar ya, Pak ya, ditunggu.
Devon gak muncul-muncul sih? Kan acaranya udah mau mulai padahal.
Atau jangan-jangan acaranya gagal.
Kalau gue jadi Wulan ya, gue pasti bakalan malu banget.
Dan gue gak akan masuk sekolah selama satu bulan.
Kalau lu gak bisa bantu, diem.
Aku seneng banget karena kamu pergi sama aku.
Mulai sekarang kita akan terus bersama.
Dan gak ada lagi yang gangguin kita.
Saya Roman, temen sekolah sama Wulan.
Saya kenal tante gara-gara Wulan sering cerita tentang tante.
Dia sangat memuji tante.
Dia bilang tante itu baik, cantik, dan dia juga senang tante bisa kenal sama Tante Tiana.
Karena menurut dia Tante Tiana itu udah kasih kebahagiaan buat papanya.
Ya Tuhan, apa jalan yang aku ambil ini sudah benar?
Apa aku bisa bahagia dengan cara seperti ini?
Tiana, maukah kamu menjadi pendamping hidupku?
Menemani sisa hidupku.
Berbagi suka dan duka bersamaku.
Tiana, sejak orang tua kamu meninggal, Mas Fandi yang besarin kamu.
Biayain semua kebutuhan sekolah kamu dan juga hidup kamu.
Mas Fandi tahu hanya dia satu-satunya orang yang bisa bantu kamu.
Sekarang Mas Fandi butuh kamu, Tiana.
Mas Fandi gantungin harapannya sama kamu.
Tapi ini balasan yang kamu pilih.
Mungkin ini sudah menjadi nasib Mbak, nasib mas kamu, dan juga Devon untuk terpuruk.
Tapi kamu jangan pernah menangis kalau suatu hari nanti kamu lihat kami benar-benar hancur.
Apa yang udah aku lakukan demi Mas Gunawan.
Aku sudah menghancurkan banyak harapan orang-orang di sekitar aku.
Kok macet ya? Janet.
kau macet ya

Sanggup Mas berbahagia di atas penderitaan banyak orang.
Kita emang ditakdirkan gak bisa sama-sama, Mas.